Sekarang kita masuk fase transisi.
Jangan ini berulang.
Jangan kita sampai kembali lagi.
Bila kita tidak disiplin, kami di gugus tugas memutuskan bahwa belajar mengajar di sekolah belum dimulai dahulu.
Tidak akan dimulai sampai kondisinya aman.
Jadi bila kondisi masih belum dianggap aman, maka kegiatan belajar mengajar masih belum kita lakukan.
Akademik, bukan berarti kegiatan belajar di sekolah. Jadi tanggal 13 Juli bisa jadi kita masih tetap belajar di rumah. Karena itu jangan sampai ada yang menganggap tahun ajaran itu sama dengan belajar di sekolah. Ini dua hal yang berbeda. Karena siklus tahun anggaran, tahun ajaran itu terkait dengan kegiatan belajar mengajar baik di rumah maupun di sekolah.
Lalu kegiatan sosial.